Jumat pagi, warga penerima bantuan tunai, pedagang kaki lima, warung, dan nelayan.
Berbondong-bondong mendatangi markas Kodim 0502 Jakarta Utara.
Untuk mendapatkan bantuan tunai dari pemerintah sebesar Rp600.000.
Untuk di wilayah Jakarta Utara sendiri, tercatat sebanyak 25 ribu warga.
Yang sudah terdaftar sebagai penerima bantuan.
Guna mempercepat proses penyaluran bantuan ini,
Pihak Kodim menyiapkan tiga lokasi penyaluran bantuan.
Yang akan diselenggarakan selama 20 hari ke depan.
hingga titik titik untuk bisnisnya kami tahu
Sudah dilakukan, hanya penerimanya kami menerima alokasi 7.000. Untuk tahun ini kami menerima 25.000, sehingga titik-titik untuk distribusinya kami tambah.
Verifikasi penerima bantuan juga sudah berlangsung selama satu bulan lalu.
Oleh petugas gabungan dari pihak Kodim dan Pemkot Jakarta Utara.
Sehingga dipastikan tidak ada penerima dengan data ganda.
Atau tumpang tindih dengan penerima bantuan tunai lainnya.
Persyaratannya sih mudah, Pak.
Kita didata dari bulan mulai Februari sih. Baru.
Sekarang ini realisasi.
RW.
Alhamdulillah cukup membantu sih Pak selama ini. Gitu.
Karena kan bulan puasa ini semua serba naik semua kan.
Bahan-bahan kebutuhan, jadi ya lumayan.
Guna mencegah terjadinya kerumunan dalam penyaluran BTPKLWN kali ini.
Pihak Kodim juga membedakan antara ruang tunggu dan ruang penerimaan.
Serta mewajibkan warga untuk menggunakan masker.
Sementara itu, Kodim 0506 Tangerang bertugas menyalurkan bantuan.
Senilai Rp600.000 kepada 24.000 calon penerima bantuan.
Dan.
Tahap awal disalurkan kepada 2.000 penerima di Aula Makodim 0506 Tangerang.
Pada Jumat siang.
Pelaku usaha penerima bantuan telah melalui tahap verifikasi data.
Yang dilakukan anggota TNI.
Di mana sebelumnya para pelaku usaha telah mendaftarkan diri.
Melalui petugas Babinsa atau kantor Koramil setempat.
Penyaluran bantuan dilakukan secara bertahap.
Dalam kurun waktu satu bulan ke depan.
Kita melaksanakan pemberian bantuan yang disebut BTPKLWN.
Bantuan tunai kepada pedagang kaki lima, warung, dan nelayan.
Di mana di Kodim 0506 Tangerang ini.
Ini dialokasikan, kita dapat membaginya untuk 24.000 penerima.
Sedangkan interval waktu yang disiapkan oleh Mabes TNI.
Ini adalah satu bulan.
Terhitung mulai hari Jumat tanggal 8 April ini.
Sampai dengan tanggal 8 Mei.
Bantuan yang didapatnya akan menjadi tambahan modal usaha.
Terlebih selama pandemi, pendapatannya jauh merosot.
Sebelumnya sudah pernah dapat, Bu?
Pertama kali Pak saya. Baru.
Sehari-hari aktivitasnya apa, Bu?
Jualan, Pak, di rumah.
Jualan apa tuh, Bu?
Jualan minuman, makanan gitu deh anak-anak.
Nanti bantuan ini buat apa Bu ke depannya Bu?
Ya bantuan ini ya buat nambah-nambahin modal, Pak.
Bantuan tersebut dapat menjadi stimulus pelaku usaha.
Untuk kembali beraktivitas untuk menggerakkan roda perekonomian.
Tim Liputan CNN Indonesia.